Bagi beberapa orang yang memiliki gejala mirip dengan virus corona atau mungkin bagi beberapa orang yang baru saja melakukan perjalanan dari luar negeri dan tiba ke Indonesia.
Khususnya dari negara-negara yang terjangkit dengan virus corona, disarankan bahkan juga diwajibkan untuk melakukan pengecekan pemeriksaan kesehatan tes virus corona di tanah air.
Kita akan tanya bagaimana pengalaman salah satu rekan saya sebenarnya di CNN Indonesia.
Ada salah satu anchor kita, Aldi Hawari. Aldi, selamat malam.
Jadi mungkin saya kasih gambaran sedikit dulu ya Aldi. Aldi negatif, saya tahu hasilnya negatif.
Jadi Aldi ini baru pulang dari Paris beberapa hari lalu dan sesuai dengan kebijakan yang diberikan oleh CNN Indonesia.
Bahwa setiap karyawannya sekarang apabila baru tiba dari luar negeri memang diwajibkan untuk menjalani karantina selama beberapa hari di rumah dan disarankan untuk melakukan pengecekan.
Termasuk salah satunya adalah Aldi.
Boleh di-share mungkin pengalamannya.
Pasti pengalaman pertama biasa bacain beritanya, tapi harus sekarang melakukan pemeriksaan kesehatan.
Gimana tuh di kemarin?
Di mana dan prosedurnya seperti apa yang Aldi rasakan?
Ya, selamat malam Tiffany.
Mungkin saya ceritakan dari awal dulu ya, saya tiba di Indonesia.
Itu pada saat kita menuju ke landing, itu penumpang pesawat sudah diberikan kartu health alert atau kartu kewaspadaan kesehatan.
Begitu yang dikeluarkan dari Kementerian Kesehatan.
Begitupun pada saat kita sampai di imigrasi.
Sebelumnya kita akan dilakukan thermal scanner.
Dan nanti kalau misalnya ada yang suhu tubuhnya tinggi begitu baru nanti di Bandara Soekarno-Hatta akan dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Tapi pada saat itu saya pulang, alhamdulillah dengan keadaan sehat, begitu suhu tubuh juga normal.
Tapi memang untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan, lebih ada baiknya saya melakukan pengecekan.
Karena negara tempat saya berkunjung sebelumnya itu Paris, Prancis merupakan negara dengan kasus wabah corona nomor 2.
Nah, terbesar di Eropa setelah Italia.
Meskipun jumlah kematiannya tidak setinggi Italia.
Dan lalu pada tanggal 12 tepatnya kemarin saya melakukan pemeriksaan kesehatan corona di rumah sakit RSPAD Gatot Subroto di situ.
Jadi sebelumnya itu saya ini sebenarnya ingin melakukan pemeriksaan di Rumah Sakit Angkatan Laut Mintoharjo.
Karena pertimbangan lebih dekat begitu jarak ya.
Memang pemerintah mengumumkan ada 8 rumah sakit yang menjadi rujukan corona.
Tapi tidak semua rumah sakit.
Bisa melakukan pengetesan apakah mereka ini positif atau negatif corona.
Dan di Mintohardjo ternyata di situ adalah rumah sakit rujukan yang bisa kemudian merawat pasien yang sudah terindikasi positif terkena corona.
Jadi lalu dari situ saya berangkat ke RSPAD Gatot Subroto dan melakukan pengecekan.
Ada beberapa tahapan yang harus dilakukan dan memang karena antisipasi dan juga sekarang banyak sekali masyarakat yang ingin memeriksakan kesehatannya terkait dengan corona ini.
Memang jumlah mereka yang ingin.
Ini cenderung banyak sekali begitu.
Jadi harus mengantri, bahkan saya sampai menghabiskan waktu kurang lebih 6 jam di situ, Tiffany, di RSPAD Gatot Subroto bersama dengan orang-orang yang ingin tes begitu.
Normalnya pada saat saya bertanya kepada bagian pendaftaran, normalnya hanya 3 jam.
Tapi ternyata karena kemarin pada tanggal 12 itu cukup banyak yang memeriksa, bahkan ada beberapa yang dari mereka langsung.
Jadi pada saat mereka mendarat di Soekarno-Hatta dari negara luar negeri.
Mereka langsung menuju RSPAD Gatot Subroto untuk melakukan pengecekan kesehatan begitu.
Jadi jumlahnya memang banyak sekali yang melakukan tes kesehatan ini.
Dari registrasi, saya lalu melakukan pengetesan darah, cek darah.
Lalu baru dilakukan ronsen toraks. Ronsen toraks.
Dan lalu barulah pada saat selesai keduanya itu cek darah dan juga ronsen toraks atau paru-paru ini.
Barulah kemudian konsultasi ke dokter.
Tapi yang saya soroti di sini adalah bagaimana.
Kesiapan tim medis.
Sebetulnya. Saya sebetulnya juga melihat bagaimana tim medis ini kewalahan menangani pasien yang jumlahnya banyak yang ingin melakukan pengetesan kesehatan.
Begitu di situ selama berjam-jam mereka melayani pasien yang ingin melakukan pengetesan kesehatan.
Dan memang itu yang menjadi sorotan saya.
Yaitu tim medis yang nampaknya kurang tersedia cukup banyak untuk meladeni pasien yang sangat banyak yang ingin melakukan pengetesan kesehatan di sana.
Dari selama Aldi datang ke RSPAD Gatot Subroto, kemudian menjalani apa tadi toraks, terus pemeriksaan darah, konsultasi.
Hasilnya bisa didapatkan hari itu juga?
Hasilnya bisa didapatkan hari itu juga.
Dan biaya yang harus dikeluarkan sekitar Rp659.000.
Gitu di sana.
Oh, jadi tidak free ya?
Tidak gratis ya?
Pada saat itu tidak gratis.
Setelah saya bertanya, memang.
Penggratisan itu hanya.
Penggratisan treatment bagi mereka yang positif terindikasi corona.
Oke, ini yang paling penting juga.
Hasilnya apa, Di?
Hasilnya di sini.
Ada dua kategori begitu.
Saya di sini diberikan surat keterangan.
oke boleh kasih lihat
Ini surat keterangan ini.
Pakai surat keterangan ya.
Nah, karena saya sehat di sini memang.
Jadi keterangan yang diberikan adalah saya sehat.
Tapi memang karena saya memiliki riwayat berkunjung ke luar negeri.
Begitu ke negara yang juga merupakan negara epidemi corona di situ.
Jadi memang pemerintah dalam keterangan sini.
Saya dianjurkan untuk melakukan self quarantine atau isolasi mandiri.
Jadi isolasi mandiri ini adalah.
Sekiranya dalam 14 hari.
Nanti ada gejala-gejala seperti batuk atau panas tinggi.
Ini harus langsung melakukan pemeriksaan kesehatan lagi ke RSPAD Gatot Subroto.
Tapi memang yang paling penting adalah sehat.
Jadi sehat itu berarti indikasi pada saat saya melakukan pengetesan.
Tidak ada virus corona yang terdeteksi.
Tapi ini untuk kewaspadaan.
Begitu karena masa inkubasi virus itu 14 hari.
Jadilah ada anjuran atau rekomendasi untuk melakukan pemantauan kesehatan.
Aldi, terakhir singkat.
Tadi kan Aldi sempat mention.
Ada beberapa yang di highlight ya.
Artinya ketika datang ke RSPAD kemarin.
Sebenarnya tingkat awareness masyarakat.
Tadi kan bilang sebenarnya banyak banget orang yang melakukan cek kesehatan.
Entah karena memang mereka punya gejala atau tidak, punya riwayat perjalanan atau tidak.
Seperti Aldi gitu ya.
Tapi awarenessnya cukup tinggi.
Itu sebenarnya bagus untuk di highlight.
Tapi yang kedua.
Itu sangat kontra dengan jumlah tenaga medis yang ada di sana.
Itu Aldi melihatnya seperti apa?
Artinya sebegitu kewalahan ya kak.
Artinya ini juga harus jadi notes untuk pemerintah.
Artinya bisa menambah rumah sakit rumah sakit rujukan lainnya.
Atau mungkin bisa bergabung.
Atau bekerja sama dengan pihak swasta kan?
Memang yang saya lihat banyak sekali masyarakat yang ingin melakukan pengetesan kesehatan.
Baik itu yang mereka dari perjalanan ke luar negeri.
Kalau kita ingat kemarin juga ada salah satu pusat kebugaran atau kesehatan.
Gym center begitu di Jakarta.
Yang juga ada anggota atau membernya yang terkena atau positif corona.
Nah, pada saat itu juga, pada saat saya melakukan pengetesan juga banyak sekali.
Tidak ada beberapa orang begitu yang.
Tempat gym tersebut melakukan pengetesan kesehatan.
Dan juga ada beberapa orang juga sebetulnya tidak ada riwayat.
Tidak ada kontak.
Tapi karena mereka mengeluh panas.
Mereka melakukan pengetesan kesehatan ke RSPAD.
Tapi memang benar yang tadi Anda katakan, Tiffany.
Mungkin pemerintah harus lebih menggencarkan lagi pengetesan corona ini di semua rumah sakit.
Tidak hanya rumah sakit pemerintah saja.
Tapi juga rumah sakit swasta begitu.
Karena banyak sekali ternyata masyarakat.
Yang notabene mungkin mereka lokasinya cukup jauh dari RSPAD Gatot Subroto.
Tapi mereka harus datang jauh-jauh ke RSPAD Gatot Subroto.
Untuk melakukan pengetesan kesehatan.
Begitu dengan kalau saya melihat petugas kesehatan.
Yang juga di sana kewalahan.
Karena banyak sekali yang melakukan tes kesehatan di sana.
Oke, itu sharing pengalamannya Aldi ya.
Terima kasih Aldi sekali lagi.
Mudah-mudahan bisa cepat kembali bekerja.
Bisa cepat kembali siaran.
Apa.
Terima kasih, Albi.
Sekali lagi selamat beristirahat.